Mi, sejak kapan, Mi?
Ini dia, Ma.
Iya bener Den Boy.
Aku
aduh nonton dimana ya
aduh nonton dimana ya
Boy tapi nggak ada TV. Aduh, nonton di mana ya? Nasib, nasib.
Dulu punya ruangan sendiri, punya TV sendiri.
Nonton dari RCTI streaming aja di smartphone.

Websitenya RCTI langsung.
Lindungilah anakku ya Allah.
Lagi ngeliatin apa sih Pak Wirahma?
Anak saya.
Yang pakai motor merah.
Tapi bahaya kalau ketahuan.
Di mana? Keburu ketahuan. Aduh. Di situ. Ayo, iya, di sini. Ayo cepat, cepat, cepat. Di sini, ngumpet. Ya. Di sini? Ya, di sini.
Hidup Rangga.
gimana lagi pada ngapain sih
eh dia bener baik
Yah, Boy lagi nyebelin sih sama gue.
Padahal kalau lagi nonton di sana kan seru juga.
Heran, pada ke mana sih mereka?
Oke, kamera semua standby ya.
Jadi di sini.
Framenya ini gimana sih yang bener dong.
Aduh, makanya kerja pikiran jangan kosong dong.
Tos tilu kali diulang deui.
Jempol bengkak sia.
Aduh, biar keren.
Udah, nurut aja.
Iya, nurut aja dibayar ini.
Alah tobat, nurut sih nurut.
Kaki udah kesemutan dua kali ya teh.
Jadi di sini tempatnya.
Cileupeng ieu mah syuting kieu mah.
Jam berapa nih? Jam berapa?
Jam 3, Bu.
Aduh, oh, TV, TV.
Ieu keur syuting cai.
Itu kumaha?
Mendingan profesional ya sama aja lah.
Tahu begini mah mendingan jadi bintang iklan ini.
Daripada jadi figuran mah.
Honor nggak seberapa.
Udah nih RT.
Sejak kapan, Mi?
Ini anak gue.
Cai, cai lu mah yang.
Keburu hujan nih cuy.
Lu suruh gua diem.
Wah, nggak bisa didiemin nih.
Gua aduin lu ke Mr. Fuad, lu baru nyaho lu.
Gak apa-apa, aduin aja.
Cai, lu kesambet, Cai.
Aduh, aduh, aduh.
Ini mah anak gue.
Anak gue nih, anak gue, yes.
Putaran terakhir.
Duh.
Sorry, sorry, sorry, sorry. Ini putaran terakhir.
Kamu yakin bagus?
Dua-duanya.
tuh tuh tuh